Sakit hati aku sama bokap yang selama ini aku pendam. Keterlaluan. Wilayah kita yang semula aman kini sudah berubah menjadi sarang penjahat. Dan kita harus segera bertindak. Iya, Dan.
Lantas, tindakan apa yang akan diambil jajaran keamanan dan pihak kelurahan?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
Tapi bukan berarti tak terkalahkan.
Kalau kita mau bersatu mengalahkan mereka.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
Kami dari pihak keamanan pun gelisah.
Narkoba makin merajalela di sini.
Generasi muda banyak yang terjerumus.
Dan grafis kejahatan.
Ini terus meningkat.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
Dan kita harus segera bertindak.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
Dan yang membuat saya makin curiga, Komandan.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
Dosa-dosa anakku yang sudah terjerumus ke dalam kesesatan.
Ya Allah, lindungilah dia ya Allah. Bukakanlah pintu.
Tobat kepada
Bang, kenal sama
Tony, Bang. Tony? Iya.
Oh, Bapak siapa ya?
Temannya Tony? Enggak. Saya hanya ingin tanya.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
Kalau begitu kita secepatnya mencari informasi.
Langkah kita sudah semakin sempit.
Polisi dan masyarakat bersatu untuk menangkap kita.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
Ya kalau kita masih bersatu.
Tertangkap.
Kalian sudah terkepung.
Sekarang kampung kita ini aman.
Si Rangga CS udah pada dikarungin.
Kampung kita sekarang udah normal.
Jadi kita udah kagak usah takut lagi.
Tapi gimana kalau si Rangga masih hidup?
Kalau Rangga nih hidup nih, dia pasti udah nongol di kampung kita.
Macam-macam aja.

Ya Allah ya Tuhanku, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Maha Pemurah dan Pemaaf.
Aku mohon ya Allah, bukakanlah pintu hati suami hamba. Sadarkanlah beliau bahwa jalan yang beliau
Pilih adalah jalan yang sesat. Dan jadikanlah keluarga kami sebagai keluarga yang sakinah.
Ya Allah. Intan, buka pintunya. Ya, Mas, tunggu sebentar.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
Denny mana? Udah tidur, Mas. Tidur? Jam segini tidur. Ini kan udah jam 3 pagi.
Nih, kamu belanja dan beli susu.
Irit-irit pakai duit. Ya.